Setiap tanggal 8 Maret diperingati sebagai Hari Wanita Sedunia.
Banyak tokoh wanita yang menginspirasi di bidang politik, ekonomi, pendidikan, dan kemanusiaan.
Berikut kami rangkum beberapa wanita hebat yang menginspirasi dunia saat ini.
Mengenyam pendidikan hanya hingga kelas 2 SMA, tak lantas membuat karirnya tak cemerlang.
Atas kerja kerasnya, wanita asal Pangandaran, Jawa Barat ini berhasil menjadi juragan ikan.
Juga juragan pesawat charter.
Hingga akhirnya Susi Pujiastuti diangkat menjadi Menteri Kelautan dan Perikanan.
Pada era kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Ia menjadi satu-satunya menteri di kabinet kerja yang tak mengenyam pendidikan tinggi.
Tapi atas kinerjanya, Susi pun mendapat pengakuan dari dunia internasional.
Tahun 2016 lalu ia mendapat penghargaan dari WWF atas upayanya memberantas praktek penangkapan ikan ilegal.
Selain itu, tahun 2017 Susi meraih penghargaan kemaritiman tertinggi.
Peter Benchley Ocean Award di Washington DC, Amerika Serikat.
Tidak berlebihan rasanya menyebut Sri Mulyani sebagai sosok inspiratif wanita di dunia.
Februari lalu, wanita 55 tahun ini baru saja meraih penghargaan sebagai Menteri Terbaik Dunia.
Di World Government Summit yang digelar di Dubai.
Penilaian ini dilihat dari berbagai upaya reformasi kebijakan yang telah dicanangkannya.
Dalam kebijakan fiskal dan pembangunan ekonomi di tanah air.
Ini menjadi penghargaan pertama untuk menteri.
Di kawasan Asia. Dan bukan hanya itu saja, sebelumnya Sri Mulyani juga tercatat sebagai satu-satunya orang Indonesia.
Sekaligus wanita pertama yang pernah mendapat jabatan tinggi di Bank Dunia, yaitu sebagai direktur pelaksana.
Saat remaja, Oprah pernah diundang ke Gedung Putih sebagai siswi teladan.
Namun di balik kecemerlangan di pendidikan, Oprah pernah menjadi korban pelecehan seksual yang dilakukan sepupunya sendiri.
Namun Oprah tetap bangkit dan melanjutkan kehidupannya.
Sebagai penyiar radio sejak usia 17 tahun. Bakatnya pun mulai terlihat.
Dan sejak 1984, ia membawakan talk show atas namanya sendiri, The Oprah Show.
Acara yang dibawakan Oprah kemudian menjadi talk show nomor satu di dunia.
Yang menginspirasi di bidang kemanusiaan, moral, dan pendidikan.